Ini tentang persidangan terdakwa ujaran kebencian Ahmad Dhani dengan agenda mendengarkan keterangan ahli bahasa linguistik forensik berjalan cukup alot.
Hanya untuk mendengarkan keterangan satu ahli, sidang berjalan setidaknya hingga 2,5 jam lebih.
Dan tidak hanya itu, sidang juga diwarnai oleh perdebatan antara terdakwa Ahmad Dhani dengan saksi ahli bahasa forensik linguistik.
Lalu kenapa yang idiot dianggap serius? Padahal semua waktu baca semua juga.

Makna.
Perdebatan antara Ahmad Dhani dan saksi ahli bahasa forensik linguistik ini terjadi saat sidang kasus ujaran kebencian di Pengadilan Negeri Surabaya pada Kamis siang.
Ahmad Dhani mempertanyakan makna frasa idiot dalam vlognya yang menurutnya bukan pencemaran nama baik.
Menurut Dhani, kata idiot merupakan reaksi atas tindakan persekusi dan intimidasi yang dialaminya.
Ia mengatakan kata idiot.
Tidak ditujukan kepada seseorang.
Bahkan ia pun tidak menyebut nama.
Tak hanya Ahmad Dhani, tim kuasa hukumnya pun terlibat debat dengan Endang Solihatin, saksi ahli dari Universitas Pembangunan Nasional.
Salah satu poin perdebatan ialah penyebutan nama pelapor oleh saksi.
Endang menyebut mengetahui nama tersebut dari kronologi yang diberikan penyidik untuk kepentingan analisa.
Menurut pengacara Ahmad Dhani, ahli dianggap terlalu cepat menyimpulkan dan tidak objektif karena sudah masuk dalam pokok perkara.
Meski perdebatan panjang terus terjadi hingga
Namun kuasa hukum menganggap banyak keterangan ahli justru lebih meringankan Ahmad Dhani.
Ahli forensik linguistik yang dihadirkan JPU, meskipun berbelit-belit, ya kita terlihat tidak objektif begitu dan kesannya diarahkan.
Tapi kita mendapatkan poin.
Bahwa disepakati baik itu ilustrasi ataupun video yang dimaksud bahwa kata idiot itu adalah kata penghinaan.
Kata penghinaan yang.
Bukan menuduhkan perbuatan.
Sementara itu, menurut jaksa penuntut umum, keterangan saksi ahli bahasa forensik linguistik dianggap sudah tepat dan sesuai dengan keahliannya.
Terkait banyak saksi yang mencabut poin di BAP, hal itu tak akan mempengaruhi proses persidangan.
Jelasnya ahli bahasa Indonesia tadi, menurut kaliannya dia sudah menjelaskan arti dan makna dari yang dilihat di video.
Kata-kata idiot, siapa subjeknya, apa yang dikatakan.
Sidang akan kembali dilanjutkan pada Kamis pekan depan dengan agenda mendengarkan keterangan saksi meringankan dari pihak Ahmad Dhani.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.